Tengah penyelidikan tentang dugaan suap atas rencana reklamasi Teluk Jakarta,
Proyek ini akan tetap dilanjutkan, sudah dikonfirmasi tadi.
Pulau buatan akan dibangun di pesisir pantai utara Jakarta.
Kita langsung lihat gambar yang berikut ini.
Ada gambar grafik yang berwarna merah ini adalah pulau-pulau buatan yang dikerjakan sejumlah pengembang.
Total ada 17 pulau yang akan dijadikan kawasan komersial.
Mulai dari Pulau A di sebelah timur yang berbatasan dengan Provinsi Banten hingga Pulau Ki di wilayah barat.
Pembangunan ini berdasarkan keputusan Presiden nomor 52 tahun 1995 tentang reklamasi Pantai Utara Jakarta.
Dan berikutnya adalah luasan masing-masing pulau buatan.
Yang terbesar adalah Pulau M, luasnya 587 hektar.
Diperkirakan bisa menjadi tempat tinggal bagi 109 ribu jiwa.
Sementara yang paling kecil adalah Pulau K di ujung di selatan.
Luasnya 32 hektar yang letaknya menempel dengan daratan Jakarta.
Pembangunan pulau-pulau ini nanti tematik.
Misalnya Pulau A untuk pertokoan, Pulau C untuk kawasan pendidikan.
Rencananya ada taman burung di sana.
Pulau D, E, F untuk pusat olahraga dan ada juga rumah sakit.
Pulau OPQ untuk industri, perdagangan, logistik.
Selain itu juga akan dibangun hunian berupa apartemen, villa, dan taman bermain.
Nah, kemudian ada 11 pengembang yang akan menggarap reklamasi ini atau pulau-pulau buatan ini.
Beberapa pengembang membuat lebih dari satu pulau buatan.
Misalnya PT Kapuk Niaga Indah.
Yang menangani 5 pulau buatan.
Nah, PT Kapuk Niaga Indah ini adalah anak perusahaan Agung Sedayu Group.
Sementara PT Muara Wisesa yang membuat Pulau G.
Adalah anak perusahaan Agung Podomoro Group.
Dua perusahaan ini telah mendapatkan izin pelaksanaan.
Sementara 9 pengembang lainnya baru mendapatkan izin prinsip.